Proses demokrasi ya, saya kira bagus dengan sebanyak mungkin nama-nama yang muncul, kita juga akan dengar, kita akan cari.
Yang penting percayalah bahwa apa pun nanti saya bersama kawan-kawan, bersama Pak Jokowi.
Kita akan mencari yang terbaik untuk bangsa Indonesia dan rakyat Indonesia.